Sementara pasca kerusuhan di kota Tanjung Balai, Sumatera Utara,
Polres Tanjung Balai memperketat pengamanan.
Dan penambahan personel dari dua Polres dan Polda Sumut.
Selain kepolisian, satuan pengamanan dari pasukan TNI.
Juga terus berjaga di sejumlah titik kota Tanjung Balai.
Ribuan personel dari Polri dan TNI dikerahkan untuk menjaga keamanan di Tanjung Balai.
Sabtu malam, 500 personel Brimob Polda Sumatera Utara didatangkan untuk membantu.
Usai melakukan apel 500 Brimob Polda Sumatera Utara.
Langsung diturunkan ke sejumlah titik untuk berpatroli dan penjagaan sejumlah rumah ibadah.
Hingga saat ini keadaan kota Tanjung Balai sendiri berangsur kondusif pasca kerusuhan.
Meski begitu, pihak kepolisian Kota Tanjung Balai terus berjaga dan menambah personil.
Untuk mengantisipasi kerusuhan susulan.
Pengamanan yang diperbantu kepada kita saat ini dari Satbrimob Polda Sumatera Utara ada sekitar 500 personil, sementara kita juga didukung perkuatan dari.
Polres Asahan, kemudian dari kita sendiri. Kan ada juga yang ditahan, bisa jelas. Sementara.
Penindakan.
Penanganan penegakan hukum ke 7 orang sudah kita amankan.
Dengan aksi penjarahan.
Pada saat kejadian. Mengenai yang
Lengkap juga melakukan penjagaan di vihara dan kelenteng yang rusak karena kerusuhan. Pihak kepolisian.
Masih melakukan penyelidikan terkait kasus ini.
Selain kepolisian, Satuan
Pengamanan dari pasukan TNI juga.
Terlihat terus berjaga di
Sejumlah titik kota.
Balai. Ashar Effendi.
Manurung, Tanjung Balai.